Wael Al-Dahduh kehilangan keluarganya yang tewas akibat serangan udara yang menghantam kamp pengungsi di Nuseirat, Gaza Tengah.
Media Al Jazeera menyatakan serangan udara Israel di kamp pengungsi Nuseirat ini telah menewaskan istri dan dua anak dari Wael Al-Dahduh.
Wael Al-Dahduh adalah kepala biro Al Jazeera di Gaza.
Ia mengungsikan keluarganya dari Tal El Hawa ke kamp pengungsi Nusairat yang dianggap lebih aman.
CNN belum mendapatkan konfirmasi siapa yang bertanggung jawab atas serangan tersebut.
Sementara militer Israel belum memberikan respon terkait hal ini.